Mulai hari ini gue udah kagak ngojek.
Kenapa lu udah banyak duit?
Makasih ya. Sama-sama, Pok.
Lagi banyak pikiran.
Hei, kau kenapa?
Lagi banyak pikiran.
Telat lu, Bang.
Mak, apanya yang telat?
Saya udah nanya duluan sama si Rojak.
Lu kenapa lagi banyak pikiran?
Pangkalan lagi pas saya nggak ada ya. Please. Kalau mertua kau minta kau kerja selain.
Mak, kau kira aku ini tukang bohong?
Maaf, bukan abang, orang lain.
Kebetulan gua ketemu lo, Ruk.
Lapan tadi juga gue panggil Ruk.
Salahnya di mana?
Harus lengkap dong.
Ntar nama aneh disangka garuk atau buruk.
Jadi begini, Far.
Aku bantu kau ya.
Ini demi wajah kau yang memelas itu.
Pata Siregar ini.
Boleh aku minta tolong sama kau, Bos?
Kawanku itu kena PHK.
Mertuanya galak sekali.
Istrinya sakit ambeien.
Dan harus dioperasi.
Tolonglah kau carikan kerja.
Baik, Bos, baik.
Aku bicarakan dulu sama kawanku itu.
Terima kasih banyak, Bos.
Debt collector apaan sih?
Berarti kalau nanti Rojak udah kerja.
Lah, yang tadi gua omongin.
Gue pantes kagak jadi ketua RW?
Gue pantes kagak jadi ketua RW?
Ana kagak tega jawabnya.
Besok abang udah mulai kerja.
Kan abang udah kerja ngojek.
Ini kerja kantoran dari temennya Bang Patar.
Kagak perlu ngelamar, kagak perlu interview.
Emang jabatannya apa, Bang?
Semoga abang jadi debt collector yang baik.
Ojak belum kelihatan.
Kata bapak saya, apa-apa itu harus kita pikirin.
Biar kita kelihatan bisa mikir.
Omongan bapak lu ribet.
Kalau kata saya mah.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Bu.
jadi tadi saya los ngirin
Bang Ojak, ada perlu apa?
Jadi begini Pak, besok saya baru mau mulai kerja.
Tapi saya nggak punya baju sama sepatu kerja.
Kalau boleh, saya mau minjem baju sepatu kerja Bapak.
Eh, tukang ojek, tolong.
Pelan-pelan dong sayang, geli nih.
Nah, sekarang berdiri yang benar.
Ini udah bener.
Ih, sakit ah.
Iya. Ih, Om Pur sengaja.
Sengaja ada polisi bubuk.
Kalau dari awal tahu debt collector itu tukang tagih.
Tati gak rela abang kerja.
Udah, yang penting abang dapat kerjaan selain ngojek.
Kalau yang ditagihnya nanti lebih galak dari abang gimana?
Kalau udah sopan tapi tetap galak, terus mukul abang gimana?
Bener ya, janji.
Abang marah tapi banyak omong.
Abang bukannya marah.
Abang dari tadi mau ngeteh kagak jadi-jadi.
Makasih ya, Om.
Om Tisna. Ada apa?
Gak ada apa-apa.
Saya seneng lihat kamu bisa ketawa.
Artinya kamu udah bisa melupakan Ani.
Yang udah ngerjain kamu.
Gue malah keingetan terus sama si.
Kata bapak saya.
Tis, bisa nggak sekali aja?
Pur, mau ke mana?
Ya narik penumpang lah.
Pur.

spit gimana dong universitas tak produits

Bang, ya Allah.

apa di gini

Waalaikumsalam.
Hati-hati.
Bang Ojak, tunggu.
Tunggu.
Pur, pur, pur.
Mulai hari ini gue udah kagak ngojek.
Kenapa lu udah banyak duit?
Gua kerja kantoran.
Alhamdulillah, sainganku hilang satu.
Lagi olahraga, Pak.
Saya ditinggal ojak.
Jangan ketawa kamu.
Kamu ngojeknya rapih.
Mulai hari ini gue udah kagak ngojek.
Ya begitu dah.
Kerja kantor itu otak suka tegang semua.
Karena berpikir sehari-hari.
Jadi santai aja.
Bang, itu bukannya lagu Rhoma Irama yang judulnya Santai, oke?
lagi olahraga pak
Mul.
Lagi olahraga, Pak?
Kenapa semua orang nanyanya sama?
Sama dengan siapa?
Maaf kalau sudah ditanyakan, pertanyaannya saya cancel.
Suami sayanya ke Bogor, baru aja.
suami saya buru buru

Ibunya sedang sakit.
Yaudah deh, makasih ya.
Iya deh.
Ayo ke depan lagi, Mas.
Pelan-pelan dong, Mas.
Bang Ojaknya kerja.
Aku sudah tahu itu.
Jadi saya nggak perlu kasih tahu.
Bukannya aku itu mau mengungkit-ungkit.
Ojak itu mendapat pekerjaan itu atas pertolongan aku.